Beberapa hari terakhir ini, warga Kabupaten Tuban diresahkan dengan serangan ulat bulu.
Ulat dari hutan jati tersebut tidak hanya masuk ke dalam rumah,
Tapi juga membuat penghuninya harus mengungsi.
Sementara di Magetan, puluhan siswa SMP harus diliburkan karena ulat bulu memenuhi ruangan kelas.
Pemandangan berbeda terlihat di sejumlah rumah warga Desa Montong Sekar, Kabupaten Tuban.
Dalam 2 hari terakhir ini, para warga disibukan diri membersihkan ribuan ulat bulu di dalam rumah mereka.
Tidak hanya di atap rumah dan di lantai, ulat bulu juga menyerang tempat tidur.
Lemari pakaian, hingga menempel di baju salah seorang warga.
Warga menduga serangan ulat bulu berasal dari pohon jati yang terjadi setiap musim penghujan.
Kondisi ini membuat warga resah dan terpaksa mengungsi ke rumah kerabat mereka.
Bu, ini tadi bersih-bersih apa, Bu? Bersih-bersih ulat. Itu ulat apa?
Itu nyerang pemukiman sejak kapan?
2 hari ini berarti.
Itu masuk ke mana aja, Bu?
Ke kasur, ke bantal, ke meja, ke apa saja itu.
Membuat resah, Bu, ya?
Di Magetan, akibat serangan ribuan ulat bulu, puluhan siswa di SMP Negeri 2 Poncol terpaksa diliburkan.
Betapa tidak, seluruh ruang kelas mereka dipenuhi ulat bulu.
Yang membuat gatal kulit para siswa.
Bukan hanya di lantai, ulat bulu juga menempel di dinding, bangku, serta atap bangunan sekolah.
Siapa nih?
Terus gimana? Sempat ada terganggu nggak dengan adanya ulat-ulat?
Pihak sekolah rencananya akan meminta dinas terkait untuk melakukan penyemprotan pestisida.
Agar kegiatan belajar mengajar kembali normal.